Dulu orang-orang mengidolakan para pemuka masyarakat.
Alim ulama, cerdik pandai.
Atau orang-orang yang lebih banyak memikirkan kehidupan akhirat.
Orang-orang mengidolakan manusia yang hidupnya menduniakan duniawi dan kebendaan.
Aduh, Pak Ustadz RW, apa kabar? Damang.
Saya Barnas, Pak Ustadz.
Barnas yang bawa kabur pintu rumah saya.
Aduh, itu mah saya minta maaf, Pak Ustadz.
Memang cuma itu yang kamu punya dari dulu.
Selesainya cuma dengan maaf.
Aduh, Pak Ustadz.
Saya mau numpang tanya pendapat Pak Ustadz.
Bagaimana itu teh hukumnya?
Kalau anak tidak mau berbakti kepada orang tuanya.
Tidak mau berbakti kepada bapaknya.
Cuma anak yang punya kewajiban pada bapak.
Bapak tidak punya kewajiban pada anak.
Kamu cari tahu dulu.
bapak yang punya kewajiban pada anak
Yang berbakti pada anak.
Setelah itu baru kamu datang lagi ke sini.
Aduh, kalau begitu mas saya permisi, Pak Ustadz.
Latih lidahmu untuk mengucap salam.
Kalau dengerin pendapat emak mah gak bisa begitu, cu.
Tapi emak siapa?
Kan orang lain.
Hampir semua orang di Cibarengkok juga nggak ada yang suka.
Tapi mereka siapa?
Gak ada hubungan apa-apa sama papa kamu.
Tapi kamu gak bisa begitu, cu.
Barnas itu papa kamu.
Jelek atau bagus, dia adalah orang tua kamu.
Tapi dia teh udah nyia-nyiain cucu, Mak.
Dia teh ninggalin cucu dari cucu umur 3 tahun.
Dia gak pernah nengokin cucu.
Terus kenapa dia tiba-tiba balik lagi sekarang?
Makanya kalau nurutin pendapat.
Emak, emak teh mau.
Sekarang dia kembali setelah kamu besar.
Kira-kira bibit yang kemarin masih cukup tidak ya?
Lagi pada kerja yuk.
Aku itu kalau udah ngeliat Kang Kusoy.
Jadi lebih semangat.
Kalau ngeliat aku.
Sama dong kalau gitu.
Oh, Kang Kusoy.
Kang Kusoy keluarganya ada di mana?
Nanti Lebaran mau pergi ke mana?
Orang tua Kang Kusoy sudah tidak ada.
Ada juga Mamang.
Itu juga dia tinggal di Jakarta.
Ya udah Kang Kusoy.
Aku pas lagi Lebaran gak mau pergi ke mana-mana kok.
Nanti aku temenin Kang Kusoy ke Jakarta aja yuk.
Kita ketemu sama pamannya Kang Kusoy.
Nanti Kang Kusoy kenalin aku sama pamannya Kang Kusoy.
Niup biar semangat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dipanggil Pak Ustadz RW disuruh ngaji.
Pak Ustadz tuh gimana sih?
Kok bisa lihat aku lagi seneng?
Yaudah Kang Kusoy.
Nanti aku bakalan balik lagi ke sini.
Mangga atuh, assalamualaikum.
Buat Barnas, biar itu jadi tanggung jawab dia sama Allah.
Jangan sampai kamu ikut berdosa hanya gara-gara orang seperti papa kamu, Cu.
Dulu orang-orang mengidolakan para pemuka masyarakat.
Alim ulama, cerdik pandai.
Atau orang-orang yang lebih banyak memikirkan.
Memikirkan kehidupan akhirat.
Orang-orang mengidolakan manusia yang hidupnya menduniakan duniawi dan kebendaan.
Iya, Pak Ustadz.
Tidak pernah tidak.
Iya, Pak Ustadz.
Kok gak ada lauknya?
Ini kok makanannya nggak ada lauknya?
Tadi ada tamu.
Bapak ambilkan dulu di warungnya Koswaranya.
Wak dibungkusin. Iya. Kang.
Ini nitip pesen itu rumah yang mau dibeli Wah Haji Sadi ngejual rumah petak.
Oh gitu. Iya, nanti saya sampaikan kalau ketemu sama cucunya.
Gak usah, Kang Akum.
Kosnya, Pak. Iya.
Jangan lupa, Kang, disampaikan ke cucu.
Cece juga bingung, cu.
Gak tahu mesti komentar apa.
Gak tahu mesti kasih pendapat apa.
Masalah kayak gini tuh gak bisa diselesaikan cuma dengan sepotong nasihat.
Semua orang juga tahu kalau anak itu nggak boleh durhaka sama orang tua.
Tapi ya kan gak semudah itu juga.
Seandainya setiap masalah itu bisa selesai dengan cuma nasihat.
Seluruh dunia pasti udah damai sejahtera.
Gak ada ribut-ribut.